Hai Sobat Puri, kali ini gue berada di kawasan wisata Bahari Mande. Bagus banget.
Bukan sekedar naik jabatan atau bonus aja sih sebenarnya.
Pengalaman perjalanan kemarin memberikan sudut pandang baru tentang Indonesia.
Selain itu, jadi banyak juga gambaran keren tentang Indonesia yang akan jadi materi konten gue.
Disuruh jalan-jalan, survei tempat wisata, dibayarin kantor.
Difasilitasin lagi.
Mbak Putri, Mbak Putri.
Bukan, bukan Mbak Putri.
Saya ini ditugaskan untuk jemput sama ngantar Mbak Putri.
Itu emang foto saya sih, tapi saya bukan Mbak Putri.
Lah terus Mbak Putrinya mana?
Lah, ya saya nggak tahu, Pak.
Tuman arek-arek iki.
Ya udah, Mbak.
Maafkan kesalahan staf saya ya, Mbak.
Karena sudah salah nulis nama.
Sekarang kita berangkat.
Makasih, Pak. Yoi.
Dad. Karena kalau panggil Pak,
Datang di mobil Mas Darto.
Sebelum mobil berjalan, alangkah baiknya para penumpang menggunakan sabuk pengaman terlebih dahulu.
Snack dan minuman ada di sisi kanan kiri pintu masing-masing.
Apabila pengemudi ugal-ugalan.
Tegur saja, mungkin.
Dia khilaf. Dan alangkah baiknya.
Sebelum kita mulai berangkat, kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing.
Kita mau ke Tulungagung kan, Mbak ya? Iya. Oke, berangkat.
Gue sih sebetulnya lebih suka naik angkutan umum atau jalan kaki.
Berhenti di tempat yang gue suka.
Tidur di tempat yang gue mau.
Kadang jalan sendirian, kadang lebih asik daripada berdua.
Dipaksa menyesuaikan diri lagi sama orang lain.
Iya kalau sesuai. Kalau nggak cocok,

Kalau perjalanan ke Tulung Agung tuh berapa lama ya?
Jadi perjalanan ke Tulungagung nanti lewat
Nah, nanti kira-kira ya.
2,5 jam.
2,5 jam ya.
Tol ini baru beroperasi tahun
Meskipun jauh, tetap asyik, Mbak, pemandangannya.
Tetap asyik perjalanannya.
Ada gunung macem-macem.
Oh, kalau gitu kita lewat Malang aja, Mas Dar.
Biarpun lama yang penting asik.

Nanti, Mbak, kalau di Malang.
Nanti Mbak Puri, nah.
Saya ajak ke tempat makan yang enak.
Memasakannya itu, Mbak, masakan tradisional.
Belum lama presiden kita ini.
Juga pernah makan di situ loh, Mbak.
Kok turu?
Oke deh.